Jangan, Pak. Pak. Pak.
Tolong Bapak jangan bawa ular ke sini, Pak.
Ini bisa membahayakan pasien dan semua orang yang ada di rumah sakit ini.
Saya ingin membunuh ular ini.
Karena dialah yang telah membuat Anjeliku sekarang.
Tolong Bapak silahkan lakukan di luar, jangan di sini.
Dapat dari mana ular ini?
Dia yang mencari kematiannya sendiri.
Kamu harus mengisap racun dari tubuh Anjeli.
Cepat isap kembali racunmu.
Aku memang ingin menyelamatkan Angeli.
Kamu salah orang, Nagraj.
Cepat isap racunnya.
Bagaimana kamu bisa keluar dari sini, Wi?
Ayah akan berusaha untuk membantumu kabur.
bagaimana kamu bisa keluar dari sini wi
Itu berhasil, Pak.
bagaimana kamu bisa keluar dari sini wi
Pasti akan berhasil.
Akhirnya Angeli selamat.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Aku akan membakarmu hidup-hidup.
Dengan abu ini.
Kau akan terbakar.
Tunggu, Pak, tunggu, tunggu.
Kenapa Bapak harus membunuh ular itu?
Padahal ular itu sudah.
Sudah menolong Anjeli.
Dia bukan menolong Angelie.
Dialah yang telah membuat Angeli koma.
Maunya gimana sih?
Udah jelas-jelas racun yang ada di tubuh Kak Angeli.
Itu racun dari ular itu.
Saya setuju dengan Pak Nagraj.
Karena ular ini sudah mencelakai keluarga kami.
Maka lebih baik ular ini dibunuh saja.
Ya udah, Pak Nagraj.
Bakar ular itu, bakar sekarang.
Iya bener, Pak.
Ayah, tolong Dewi ya.
Kau akan terbang.
Hahaha.
Tolong Bapak jangan bawa ular ke sini, Pak.
Ini bisa membahayakan pasien dan semua orang yang ada di rumah sakit ini.
Saya ingin membunuh ular ini.
Yang telah membuat Anjeliku sekarang.
Tolong Bapak silahkan lakukan di luar.
Jangan di sini.
Kamu cepat pergi dari sini ya.
Nanti Bapak cari alasan ke Wisnu.

Dia belum jauh dari sini.
Akan segera aku habisi.
Biar aku yang akan menghabisinya pakai tanganku sendiri.
Cepat.
Tangkap siluman ular itu.
Aku gak ada kekuatan untuk berubah.
Mau ke mana kamu, ular? Kamu

Saat ini pasti Angeli sudah mati.
Rama, kamu di mana?
Apa? Angeli masih hidup?
Syukurlah kamu baik baik aja.
Tapi kok kamu udah sadar?
Bunganya kan masih sama aku.
Aku juga gak tahu.
Gimana caranya aku bisa sembuh?
Kamu ke sini ya sekarang.
Iya. Sekarang kamu istirahat aja dulu ya.
Aku masih dalam perjalanan.
Aku pastikan kamu bangun, aku udah di sana.
Ya, bye Angeli.
Angeli selamat, dia udah sadar.
Aku juga ikut seneng kok.
Dewi ke mana ya, Pak?
Bukannya tadi sama bapak kan?
Tadi Dewi pamit.
Katanya nggak enak badan.
Iya, kena ke badan.
Dia bilang katanya cuma pusing sedikit.
Ya sudah kalau begitu.
Papa pamit ya.
Mau saya antar, Pak?
Ya sih.
Sama-sama, saya permisi dulu.
Ya, Bi, makasih.
Kamu istirahat ya.
Aku ke rumah sakit sekarang.
Ya udah kamu berangkat ya.
Hati-hati di jalan, kasihan Angela.
Beneran gak apa-apa aku di sini.
Kalau orang tua kamu tahu gimana?
Urusan orang tua aku jadi urusan aku.
Yang penting aku gak mau.
Orang terdekat aku diserang siluman ular.
Pergi dulu ya.
jangan lupa semua ini di kunci ya